Sementara itu, calon gubernur DKI dari koalisi Cikeas, Agus Harimurti Yudhoyono menyatakan tidak terpengaruh dengan masalah internal Partai Persatuan Pembangunan P3.
Putra sulung mantan Presiden RI ke-6 ini menegaskan dirinya dan tim lebih fokus dengan strategi pemenangan.
Sementara menanggapi masalah internal Partai Persatuan Pembangunan, Agus Harimurti mengaku tidak terlalu menanggapi dan hanya fokus pada strategi pemenangan.
Agus dan Silviana Murni mendapat dukungan dari P3 kubu Romahurmuziy, namun kepengurusan P3 kubu Djan Faridz memberi dukungan pada pasangan petahana Basuki Tjahaja Purnama dan Djarot Saiful Hidayat.
Kemudian tadi terkait dengan pertanyaan terakhir, tentu itu adalah permasalahan internal dan saya sendiri tidak terlalu terganggu dengan masalah itu.
Kita tetap fokus pada strategi untuk kemenangan Agus Silvi dalam Pilgub DKI.
Jakarta ini. Terima kasih.